KPU Jawa Barat resmi menetapkan Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum sebagai gubernur dan wakil gubernur terpilih untuk periode 2018.
Hal ini disampaikan dalam rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon terpilih pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018 pada Selasa siang.
Komisi Pemilihan Umum Jawa Barat menggelar rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon terpilih Pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018.
Agenda ini dilaksanakan pada Selasa siang di Aula KPU Jabar.
Ini kami lakukan setelah satu hari sebelumnya, yaitu kemarin, mendapatkan informasi dari KPU RI bahwa
Untuk pemilihan Gubernur Jawa Barat tahun 2018, nah, tidak ada sengketa di Mahkamah Konstitusi.
Berdasarkan PKPU nomor 20, PKPU nomor 9.
Tahun 2018, satu hari setelah keluar pengumuman dari Mahkamah Konstitusi.
KPU Jawa Barat harus menetapkan pasangan calon terpilihnya, yaitu hari ini.
Dan hari ini juga harus segera disampaikan ke DPRD Provinsi Jawa Barat.
Tadi sudah kami sampaikan, ke partai politik juga sudah, ke pasangan calon terpilih sudah.
Dan tinggal kami hari ini berangkat ke Jakarta.
Untuk menyampaikan hasil rapat pleno ini ke KPU Republik Indonesia.
Turut hadir penjabat Gubernur Jawa Barat, Wakapolda Jawa Barat,
Kepala Staf Daerah Militer 3 Siliwangi, Kapolrestabes Bandung,
Ketua DPRD Provinsi Jawa Barat juga salah satu paslon nomor urut 3, Ahmad Syaikhu.
Saya mengucapkan selamat pada Kang Emil dan Kang UU.
Di mana KPU sudah menetapkan bahwa Kang Emil dan Kang Uu adalah
Sebagai gubernur dan
Wakil gubernur terpilih karena mendapatkan suara yang terbanyak.
Berdasarkan keputusan KPU Jabar nomor 145 tahun 2018.
Tentang penetapan rekapitulasi hasil penghitungan suara Pilgub Jabar 2018.
Menetapkan hasil bahwa Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum unggul dengan perolehan suara yakni 32,88%.
Dengan demikian, Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum resmi terpilih menjadi gubernur dan wakil gubernur.
Periode.
pemimpinnya adalah uu ruzanul ulum
pemimpinnya adalah uu ruzanul ulum
pemimpinnya adalah uu ruzanul ulum
Sambil menunggu proses pelantikan, Ridwan Kamil akan membentuk tim sinkronisasi.
Dipimpin oleh Pak Eri Riana Raja Pamekas untuk memastikan visi misi pasangan ini bisa sinkron dengan program 2019.
Berdasarkan APBD, berdasarkan peraturan Mendagri tadi 22 tahun 2018.
Ada pasal yang mengatakan bahwa pilkada
Pemilihnya apa pimpinannya sudah terpilih walaupun belum dilantik.
Boleh melakukan sinkronisasi rencana kerja pemerintah daerah atau RKPD.
Sehingga kami bisa bekerja nanti di tahun anggaran.
Selain itu, Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum juga akan melakukan komunikasi intensif dengan penjabat gubernur saat ini.
Gubernur terpilih akan segera berkoordinasi dengan kami untuk bisa mendiskusikan apa yang menjadi target visi misi yang ada.
Itu udah pasti. Ya. Dan memang salah satu tugas kami adalah menyiapkan gubernur dan wakil gubernur terpilih.
Untuk bisa dilantik sebelumnya tentu ada kita sinkronisasi dalam hal ini ya.
Pelantikan gubernur dan wakil gubernur terpilih akan dilaksanakan pada pertengahan bulan September mendatang.